Selanjutnya ini bosan berakhir pekan di mall, Anda bisa berkunjung ke sebuah acara yang mengusung tema hidup sehat.
Yakni Old Town Weekend Market di kawasan Kota Tua, Jakarta.
Old Town Weekend Market adalah acara yang diinisiasi oleh gerakan masyarakat yang sadar akan pangan sehat dan organik.
Bertempat di Kompleks Kota Tua, bazar ini menghadirkan 25 tenan makanan dan minuman sehat.
Serta beberapa tenan yang menjual produk kecantikan organik dan daur ulang barang bekas.
Acara yang digelar secara gratis ini juga diisi beberapa diskusi mengenai hidup sehat dan bagaimana mengolah makanan yang ramah bagi tubuh.
Pengunjung juga dapat menanyakan berbagai informasi tentang membuat hidangan sehat.
Acara ini disambut positif oleh pengunjung.
Cuma sekarang ini kan kita tahu sendiri makanan yang ada di sekitar kita tuh udah banyakan yang nggak sehatnya gitu kan.
Maksudnya MSG, terus udah gitu yang diolahnya kita nggak tahu dari mana gitu kan.
Nah, dengan adanya begini kan kita dapat pengetahuan baru, jadi kita jadi tahu memilih-milih makanan yang benar untuk masuk ke you are what you eat gitu kan.
Acara ini bagus banget sih menurut aku karena mengenalkan produk makanan yang organik.
Nggak cuman dari sisi hasil, tapi dari sisi proses yang aku lihat kayak gitu.
Dan kebetulan kan aku di sini lagi struggling juga untuk punya anak ya.
Katanya kan kalau apa yang kita makan itu.
Sedikit banyak berpengaruh sama kesehatan kita dan gimana kita mau punya anak gitu.
Jadi aku pikir ini ngasih insight atau knowledge yang bagus banget buat aku untuk consider lagi lifestyle secara makan dan minum tuh udah benar atau belum gitu.
Bagi penggagas Old Town Weekend Market, UMKM penghasil makanan sehat dan organik masih sulit bersaing dengan produsen makanan biasa.
Ada beberapa hal yang perlu dilakukan agar makanan sehat bisa lebih diterima.
Yang pertama adalah memberi kesempatan.
Untuk para pelaku industrinya atau UMKM-nya untuk memasarkan.
Dan ini marketplace-nya supaya masyarakat tahu mau mencoba.
Hadir, mencoba itu yang pertama.
Yang kedua melalui edukasi seperti yang sedang berlangsung ini dengan mindset.
Jadi kalau mindsetnya sehat, mau makan sehat, bisa lebih keterima daripada cuma nyoba-nyoba.
Old Town Weekend Market akan berlangsung hingga Minggu 12 Maret.
2017, acara ini diagendakan rutin digelar setiap minggu di Kota Tua.
Istiarto Sigit, Jakarta.